Informasi lain, dugaan bocornya 1,3 miliar data registrasi kartu SIM prabayar yang dijual di sebuah forum online.
Membuat Kementerian Komunikasi dan Informatika langsung bereaksi.
Kominfo akan mengecek kebenaran informasi kebocoran data ini dan dengan tegas menyatakan.
Data tersebut bukan berasal dari Kemenkominfo.
Data yang diduga bocor dan dijual online ini memuat kombinasi nomor handphone pengguna.
Nomor induk kependudukan hingga tanggal registrasi.
Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate dengan tegas mengatakan.
Data bocor yang viral di lini masa media sosial ini bukan berasal dari Kominfo.
Sesuai perundang-undangan, Kominfo akan mengecek kebenaran informasi tersebut.
Serta melakukan audit. Mesti pasti, untuk pasti audit. Bagaimana kita beri pendapat, ini audit aja belum.
Itu yang pasti bahwa data itu tidak ada di Kominfo. Ya. Data itu tidak ada di Kominfo. Ya. Tapi atas mandat peraturan dan perundangan.
Direktorat Jenderal dan Dirjen Aptika harus melakukan audit dan periksa data itu sebenarnya apa status.